Nyebut nama Cici. Rusak suasana aja jadi hilang moodnya Akang. Baru tahu saya sekarang.
Kalau ternyata Kang Aceng seleranya teh.
Kurang putih, Ce.
Nanti di pertigaan.
Belok ke kanan.
Jangan ke kiri.
Kalau ke kiri mah ke Cibatu.
Yang ke kanan, ya.
Ini harus tepat waktu.
Nggak boleh salah.
Mobil telat sedikit aja.
Nanti di pertigaan.
Akang belok ke kanan.
Saya nunggu di sini.
Iya, siap, siap, Bos.
Iya, siap, Bos.
Idan teh.
Awas, jangan telat.
Jam 11.30 WIB.
Ya, siap, Bos.
Sekarang samain jam.
Lihat jam kamu.
Kamu lebih 3 menit itu.
Kakinya dirapihin, Ce.
Nanti aja pas di jalan.
Saya nggak mau ada kesalahan.
Kerjain sekarang ah.
Buat sewa mobil.
Ini honor kamu yang paling gede.
Saya kan profesional, Kang, dan biasa make up artist.
Ya, HP canggih tapi mati.
Ingat, jam 11.30 WIB.
Nggak boleh telat.
Puasa kemarin kamu batal berapa hari, Doi?

Kemarin kamu puasa?
Maksudnya puasa tahun kemarin.
Tahun kemarin saya puasa kok.
Puasa kamu yang tahun kemarin batal berapa hari?
Ya lupa, Kum.
Kamu mah nanyanya kejauhan.
Saya batal 2 hari, Doi.
Insya Allah tahun ini lebih baik.
Kamu punya rencana batal lebih banyak?
Puasanya yang lebih baik, Doi, bukan batalnya.
Kamu bisa nggak ngomongnya lebih jelas gitu kok?
Ya, kamu ngomongnya itu yang lebih jelas, jadi saya nggak bingung. Pusing saya, Kum.
Beneran atau cantik.
Gak usah gombal atuh, Kang.
Saya mah udah.
Kebal digombalin sama Kang Aceng.
Dengar-dengar Kang Aceng pacaran sama Cici ya?
Aduh, Tin, ngapain sih nyebut nama Cici?
Merusak suasana aja jadi hilang moodnya Akang.
Baru tahu saya sekarang kalau ternyata Kang Aceh seleranya teh suger.
Ya ampun cantik.
Kopi buatan kamu teh lebih seger daripada suger.
Tapi sebentar deh.
Kok kelihatannya pagi ini wajahnya Entin teh gembira pisan, ada apa ya?
Iya, Kang. Karena Kang Aceh rezeki pertama saya.
Berarti Kang Aceng datang pada saat yang tepat dong.
Tin, Kang Aceng mau jadi rezeki pertama dan terakhir kamu.
Halo.
Bapak-bapak, pada mau makan gratis nggak?
Bos Idan bisnisnya lagi meledak.
Bisnis apa yang meledak?
Bisnis tabung gas 3 kg meledak.
Kenapa jadi pada ketawa?
Kalau nggak percaya pergi aja ke warung Centin.
Warungnya udah diborong, siapa aja bebas makan.
Nah, informasi yang saya dengar, Bos Idan untung 300 juta.
Yaudah, buruan atuh bapak-bapak ke sana ya.
Saya mau ngasih tahu yang lain.
bapak bapak pada mau ke mana

Thank you.

ekornya memang palsu
agh rudraku adalah yang mikir uing ini
Udah laku dagangannya Ci Yati?
Belum, Mang Ocat.
Oh, mari duduk.
Pada mau makan gratis nggak?
Tuh, Bos Idan lagi pesta di warungnya Centin.
Yang benar, Akang.
Bener, kalau mau buruan.
Nanti keburu habis.
Semuanya ditraktir sama Bos Idan.
Iya, Kang Apip.
Saya duluan ya.
Jangan diam-diam begitu.
Sekalian mau ke warung juga.
Kantin teh gak ngebosenin nya.
Makin hari makin cantik.
Mulai deh gombalnya.
Bukan gombal, cantik.
Memang beneran makin hari makin cantik.
Khitanan masal di sana bukan di sini.
Ini ada apaan sih rame-rame ke sini?
Bisnisnya Bos Idan teh meledak, Kang Aceng.
Rese kalau ada Idan mah.
Kang Aceng jalan dulu nya.
Makasih ya, Kang.
Bilang sama yang lain.
Jangan ada yang gangguin Entin ya.
Kang, jalan ya Kang.